Selain bersilaturahmi, para petani yang dipimpin oleh Sumitru Samadikun juga menggunakan kesempatan ini untuk menyampaikan keluhan petani tebu.
Mulai dari banjirnya gula impor sehingga gula nasional tidak bisa terserap, hingga meminta kenaikan BPP atau biaya pokok produksi dari Rp9.700 menjadi Rp10.500 per kilogram.
Menanggapi keluhan ratusan petani tebu ini, Presiden berjanji akan mengakomodir permintaan tersebut.